Masker, masker, ayo pakai masker. Mulai dari kamu, masker dan vaksin.
Sangat terharu. Artinya terharu itu quote unquote ya, bahwa lagu Mbak itu menjadi bagian dari salah satu kampanye nasional.
Ini kan kampanye nasional bagi seluruh rakyat Indonesia untuk menggunakan lagu Mbah di dalam kampanye.
Menggunakan masker, mencuci tangan.
Menjaga jarak dan sebagainya itu supaya dengan kesimpulan lagunya dia orang akan ingat gitu loh.
Itu mudah-mudahan seperti itu impact-nya nanti.
Karena lagu Ibu Sud ini kan mudah diingat, mudah di apa ya, mudah dicerna gitu bagi segala umur.
Mulai dari kamu vaksin, Indonesia bangkit.
Masker, masker, ayo pakai masker. Mulai dari kamu, masker dan vaksin. Tahan.